Tante Zainab benar-benar sayang sama aku dan Indah.
Sampai-sampai nggak mau ditinggalin sama kita.
Tante, Tante nggak ke pabrik?
Ya elah, pakai nanya itu lagi.
Tante kayaknya hari ini nggak ke pabrik deh.
Tante mau di rumah aja.
Nemenin Ilham sama Indah, ya? Iya, Mi.
Kamu harus jujur.
Kamu harus jujur dan ngaku pada semuanya.
Kagak kedengeran lagi.
Kamu gak suka sama Mira.
Karena Mira kegenitan sama dokter Firman.
Ibu sih nggak tahu.
Mira itu gak cuma genit sama dokter Firman, Bu.
Sama semua laki-laki.
Dia genitin juga.
Ini saya ada hadiah buat kamu.
Kalau kamu bisa membuktikan.
Omongan kamu itu benar.
Tapi kalau misalkan kamu berbohong,
Saya pastikan kamu akan dipecat.
Dari pekerjaan kamu karena kamu sudah
Fitnah Dokter Firman dan juga Mira.
Ah, tenang aja, Bu.
Saya bakal buktiin sama ibu nanti nih, Bu.
Kalau buktinya udah lengkap.
Saya langsung kirim ke Ibu.
Bukti buat ibu cantik tadi yang ngasih gua amplop. Yuda itu suami kamu kan? Ayah dari anak-anak kamu. Mas, kalau
Tapi emang bener kan?
Yuda itu suami kamu kan?
Mas gak perlu tahu siapa suami saya, Mas.
Gak usah lagi ya Mas campurin urusan saya.
Sekarang saya permisi, Mas, saya mau kerja.
Dapet semua gaya.
Kelar deh lo, Mir.
So cantik banget.
Cantik sih lo.
Kirim ke ibu cantik.
Foto ini datang tepat pada waktunya.
Itu fotonya anak-anak Mira?
Cuman Cus lihat, enggak deh.
Ences kamar mandi dulu, sakit perut.
Jadi sebenarnya Indah sama Ilham itu anaknya Mira.
Mimi, Mimi kenapa sih, Mi?
Mimi dari tadi kelihatannya takut.
Iya, Tante. Tante kenapa sih?
Tante. Tante takut banget kehilangan kalian.
Iya, Ilham, janji ya.
Kalian tidak akan pernah ninggalin Tante.
Iya tante, Ilham juga gak bakal tinggalin tante kok.
Tante Zainab benar-benar sayang sama aku dan Indah.
Sampai-sampai nggak mau ditinggalin sama kita.
Tante, Tante nggak ke pabrik?
Ya elah, pakai nanya itu lagi.
Tante kayaknya hari ini nggak ke pabrik deh.
Tante mau di rumah aja nemenin Ilham sama Indah.
Jadi kenapa Pak Yuda nggak suka sama Mira?
Kamu sendiri kenapa membenci dia?
Dan cenderung ingin menyingkirkan Mira.
Ya, saya cuma nggak suka aja kalau misalkan Mira diistimewakan di pabrik, Pak.
Itu nggak profesional.
Dan saya nggak mau karyawan yang lain bisa mencontoh sikap Mira, Pak.
Dan pasti kamu juga nggak suka kan kalau Mira didekatin sama Mas Raffi.
Karena kamu jatuh cinta sama Mas Abi.
Tapi kalau saya disuruh memilih.
Saya pasti lebih mendukung kamu.
Mendukung kamu untuk dekat dan berpacaran sama Mas Raffi.
Ketimbang Mira. Siapa sih dia?
Dia cuma seorang ibu dengan dua orang anak miskin.
Deketin Mas Raffi pasti ada tujuan lain kan?
Iya, tapi masalahnya Pak Yuda.
Pak Raffi sudah jatuh cinta sama Mira.
Dan saya udah coba beberapa kali untuk memisahkan mereka, tapi tetap aja nggak berhasil.
Makanya kamu harus bisa atur kerjaannya Mas Raffi dong.
Maksudnya Pak Yuda?
Selama ini urusan di pabrik, meeting, kerjaannya Mas Raffi, kamu yang handle kan?
Iya, hampir semua pekerjaan di pabrik saya yang handle sih, Pak.
Kamu tinggal atur supaya Mas Raffi itu lebih sering meeting keluar kota.
Melakukan kunjungan ke cabang-cabang lain.
Dengan begitu dia nggak ada waktu di Jakarta.
Pak Yudas, saya bahkan gak berpikir sejauh itu loh, Pak.
Terus kenapa Pak Yuda belum menjawab pertanyaan saya? Soal Mira.
Kenapa Pak Yuda juga gak suka sama Mira?
Ya, simpel aja sih buat saya.
Saya nggak suka ada orang yang asal-usulnya nggak jelas masuk ke dalam keluarga saya.
Maka itu saya jelasin sekali lagi.
Saya lebih mendukung kalau kamu yang menikah sama Mas Raffi. Jadi istri dia.
Terima kasih atas pujiannya, Pak Yuda.
Ada yang mau saya tanya satu hal lagi.
Kamu kenal Pak Robin, pengacaranya Mas Raffi?
Pak Robin siapa ya?
Pengacaranya Mas Raffi, masa kamu nggak tahu?
Mungkin itu pengacara dari keluarganya Pak Raffi ya, bukan pengacara perusahaan.
Jadi saya belum pernah dengar, Pak.
Ya udah, kita bahas masalah itu lain waktu.
Yang penting sekarang kita harus bahas adalah.
Bagaimana kita bisa atur pertemuan kamu sama Mas Raffi ini agar lebih intens.
Caranya gimana, Pak Yuda?
Saya nanti akan adakan acara makan malam keluarga.
Saya akan datangkan Mas Raffi ke situ.
Kamu harus datang.
pertemuan mas raffi
Untuk pertemuannya hari ini. Lain kali kalau butuh bantuan saya, hubungin ya.
Baik, Pak Yuda. Kalau gitu saya permisi ya.
Ya, terima kasih.
Kayaknya aku pernah lihat orang ini deh.
Tapi di mana ya?
Udah dapetin yang gue suruh?
Benar kerja lu.
Cicilan rumah gue.
Bagi gue duit 500.
Gak ada duit.
Gua enggak.
Kan udah transferin bakal cicil.